Massa sempat melemparkan bom molotov ke arah polisi.
Selain itu polisi terpaksa membubarkan massa dengan peluru karet.
Aksi demonstrasi menolak hasil rekapitulasi KPU.
Terjadi di depan gedung Bawaslu Selasa malam.
Kericuhan berawal saat sejumlah massa yang masih bertahan.
Mencoba merangsek kawat berduri yang memadari pintu gerbang Bawaslu.
Di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Polisi kemudian menghalau massa dan berupaya mengejar sejumlah orang.
Sedikitnya 5 orang yang diduga sebagai provokator diamankan polisi.
Sebelumnya massa yang berdemonstrasi di depan gedung Bawaslu.
Sepakat membubarkan diri.
Usai melaksanakan sholat tarawih di tengah jalan.
Mereka rencananya akan kembali berunjuk rasa pada Rabu sekitar pukul 2 siang.
Bentrok antara polisi dan massa aksi demo turut terjadi.
Di Petamburan, Jakarta Barat.
Sekelompok massa berusaha mendekat ke asrama Brimob.
Namun dihalau sejumlah aparat.
Aparat gabungan juga sempat menutup seluruh akses jalan menuju asrama Brimob.
Masa yang berunjuk rasa sempat membakar bangunan asrama Brimob.
Dan melempari para petugas.
Peristiwa ini merupakan buntut dari kerusuhan yang terjadi.
Di depan kantor Badan Pengawas Pemilihan Umum Bawaslu.
Aksi massa juga menyerang petugas polisi di Jalan Agus.

di jakarta pusat rabu dini hari
Petugas terpaksa menembakkan peluru karet ke arah massa aksi.
Agar mereka membubarkan diri.
Namun tembakan peluru karet petugas tak membuat massa mundur.
Massa membalas menyerang dengan lemparan botol kaca dan batu.
Belasan orang yang diamankan tersebut diduga menjadi provokator.
Sehingga terjadi bentrokan.
Belasan orang tersebut dibawa ke Polda Metro Jaya.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Sementara itu di Jalan Wahid Hasyim, Jakarta Pusat,
Molotov tersebut dilemparkan setelah massa menghiraukan.
Himbauan polisi untuk membubarkan diri.
Rentetan bentrokan massa dengan polisi ini terjadi.
Sekitar pukul 00.30 waktu Indonesia Barat.
Akibat bentrok ini, Jalan Wahid Hasyim lumpuh.
Sehingga tidak ada kendaraan yang melintas.
Namun dilaporkan gedung-gedung di sekitar Jalan Wahid Hasyim.
Tidak mengalami kerusakan.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.